Dalam dua kali penutupan tempat hiburan malam,
Pemerintah Provinsi DKI Jakarta menerjunkan
Satuan Polisi Pamong Praja Perempuan.
Tujuannya adalah mengurangi kericuhan.
Dan ternyata strategi Pemprov DKI ini berhasil.
Para Srikandi Satpol PP bisa menutup.
Semua tempat hiburan malam tanpa terprovokasi.
Lepasin sendiri, saya lepasin sendiri.
Sendiri, Bu, ayo.
Tegas dan garang.
Begitulah kesan yang muncul saat anggota Satpol PP.
Tak jarang para pedagang yang menjadi sasaran razia.
Takut, bahkan menangis.
Namun, pemerintah Provinsi DKI Jakarta.
Sedang mengurangi kesan menakutkan ini.
Salah satunya dengan menerjunkan Satpol PP perempuan.
Para Srikandi ini diturunkan.
Untuk menyegel tempat hiburan malam.
Salah satunya Alexis.
Pada akhir Maret lalu.
Pada awalnya sempat terjadi aksi saling dorong.
Bukan hanya itu.
Para petugas juga dihadang bekas karyawan Alexis.
Yang berunjuk rasa menanyakan nasib mereka.
Setelah Alexis ditutup.
Kalau tidak mengizinkan kami masuk ke dalam.
Berarti Bapak menghalangi petugas untuk menjalankan tugas.
Setelah menunjukkan surat tugas,
Perwakilan Satpol PP berhasil.
Masuk.
Penyegelan pun berakhir tanpa terjadi kericuhan.
Ya, nggak usah.
jangan jalan jangan jalan
Berhasil menutup Alexis tanpa kekerasan.
Membuat para perempuan ini kembali diterjunkan.
Untuk menutup tempat hiburan malam yang bermasalah.
Puluhan Srikandi Satpol PP DKI Jakarta dikerahkan.
Untuk mengecek penutupan.
Dan menyegel diskotik Eksotik dan Sense Karaoke.
Selain itu, mereka menyegel restoran.
Yang berada di lingkungan tempat hiburan tersebut.
Meski diterjunkan untuk mengurangi kekerasan,
Satpol PP ini tak kalah tegas dalam menjalankan tugas.
Wakil Gubernur DKI Jakarta Sandiaga Uno misalnya menyebutnya.
Dengan senyum tegas tanpa terprovokasi.
Cantik-cantik semua hari ini.
Nanti senyum ya.
Kalau ada yang memberikan provokasi.
Jangan sampai terprovokasi.
Kita udah ngobrol nih sama tamunya. Jadi.
Di studio sekarang sudah hadir nih pemirsa.
Ada Mbak Heni Yusfida dan juga Mbak Leli Tambunan.
Selamat pagi semuanya.
Good morning. Pagi, Mbak Mbak.
Cantik. Wah, kalau Prabu mau digerebek kira-kira sama Satpol PP kayak gini gimana perasaan?
Takut jangan digerebek.
nggak akan digerbek kok kalau nggak ngapa ngapain
Karena emang itu tugasnya, mendekati pakai hati.
Nah, itu sejak awal kapan gabung Satpol PP?
Kalau Ibu Leli?
Saya kebenaran baru bergabung 7 bulan ya.
Baru 7 bulan.
APD lain.
Oh, apa Dinas Perhubungan saya.
Oh, di Dinas Perhubungan, oke.
Kok bisa dari Dinas Perhubungan ke Satpol PP?
Itu ditugaskan saja begitu atau gimana?
Kita siap ditempatkan di mana pun saja.
Hmm, gitu ya. Jadi pokoknya ini siap perintah gitu ya kurang lebih.
Kalau Mbak Heni?
Udah 15 tahun.
Tahun. Waduh.
Ini Satpol PP-nya senior nih.
Betul, jangan-jangan dari awal bergabung maunya memang jadi Satpol PP begitu, Ibu?
Tidak, saya dari rekrutmen umum.
Itu tahun 97, sebelumnya tidak bertugas di Satpol PP.
Tapi di Mawill Hansip baru 2000, sekitar 2003 baru kita gabung.
Saya bergabung dengan dinas, dulu dinas Trantib dan Dimas.
Sekarang Satpol PP Provinsi DKI.
Sudah berhubungan dengan dunia keamanan begitu ya kurang lebih ya sudah.
Sudah lama ya. Iya.
Nah, ini kan sekarang ada pendekatan baru nih dari Satpol PP itu ya.
Yang biasanya kan.
Image dari Satpol PP itu kalau misalnya menertibkan, wah itu rame biasanya kan.
Lalu kemudian sekarang ada pendekatan menerjunkan para Satpol PP Wati lah kurang lebih ya.
Bicaranya kayak gitu.
Hasilnya gimana sejauh ini? Apakah lebih baik atau gimana?
Mungkin dari Mbak Leli deh.
Mungkin ini pola baru ya dari Pak Gubernur kita sama Pak Kasat kita ya.
Pimpinan Pol PP tertinggi kita.
Supaya tidak terjadi.
Hal-hal yang tidak diinginkan kalau sama laki-laki mungkin ya.
Karena di sisi perempuan kan ada sifat keibuan buat berdialog secara persuasif, humanis, mungkin seperti itu.
Jadi inilah mungkin cara supaya perempuan yang di depan gitu.
Oke, kalau Bu Heni sejauh ini memang betul ada penerimaan lebih baik dibandingkan dengan Satpol PP laki-laki?
Ya, seperti teman-teman lihat ya semua.
Alhamdulillah 3 kali kami melakukan.
Apa, penutupan tempat hiburan sama sekali nggak ada konflik yang berarti gitu loh.
Memang baru Alexis yang pure wanita yang diturunkan.
Karena sebelum-sebelumnya biasanya kalau pelaksanaan kegiatan penertiban, penutupan, biasanya di backup oleh ada pria ya.
Kami kadang-kadang malah di belakang.
Tapi untuk kali ini benar-benar Pak Gubernur.
Maunya perempuan semua begitu ya.
Ada ini nggak, ada cerita nggak ketika lagi menertibkan Alexis waktu itu, ketika perempuan semuanya, apakah ada kendala yang dihadapi nggak sama teman-teman Satpol PP?
Kendala sedikit ya.
Karena kan memang kami mendapatkan perintah untuk memastikan tempat hiburan Alexis sudah tidak beroperasi sekitar jam 11.
Sementara kami langsung terjun ke lapangan jam 2.
Oh, hari itu juga.
Jadi hari itu juga.
Benar-benar surprise buat kita karena sebelumnya kami nggak diinformasikan bahwa kami akan terjun 30 orang wanita semua ke tempat hiburan Alexis itu.
Jadi pada saat kami datang memang ada sedikit kendala karena ada seperti apa?
Ada ini juga apa namanya demo karyawan, ex karyawan Alexis, namun dengan dialog, dengan apa namanya pendekatan persuasif, alhamdulillah kami bisa masuk ke dalam gedung Alexis dari lantai 1 sampai lantai 8 untuk memastikan bahwa di dalam sudah tidak beroperasi lagi.
Dan itu naik tangga.
Mati itu berapa lantai kalau tidak salah.
Wah. Kita memastikan lantai per lantai untuk.
Dialognya kayak gimana sih kalau boleh dicontohkan misalnya apa yang diucapkan, katakanlah ini saya nih yang punya diskotik gitu.
Saya nggak mau nutup gitu.
Saya nggak mau nutup nih diskotik saya nih.
Ya kita biasanya berdialognya itu kita kan udah pasti kita ke lokasi membawa surat perintah.
Seperti itu kita datang, selamat siang Pak gitu.
Kita dapat surat perintah.
Bahwa benar-benar lokasi tersebut sudah tidak beroperasi.
Berarti kita harus masuk ke dalam untuk memastikan, kita harus foto-foto memang tidak beroperasi gitu.
Jadi ya bapak tersebut melihat surat tugas kita kan.
Karena dia bisa kalau dia halangin kan dia menghalangi petugas.
Iya, jadi mau tidak mau menerima ya. Menerima.
Tapi ada tidak cerita, karena yang sering kita beritakan juga suka ada apa ya, penolakan juga nih dari beberapa pihak.
Gesekan, kalau itu melihat dari tiga kasus, kalau misalnya di kasus-kasus yang lama.
Yang memiliki usaha itu warga, biasanya suka ada gesekan tidak sih, Bu?
Kalau saya kan di wilayah, saya kebenaran di Kecamatan Koja.
Suka ada, kita sedang penertiban lokasi bahwa berdagang tidak boleh di trotoar.
Atau di badan air.
Ada ibu-ibu tuh yang sampai buka baju.
Perlawanannya seperti itu.
Saya mau nabrakan diri aja nih saya nih.
Nah, itu bagaimana proses pendekatannya?
Sebelumnya kami udah bawa sarung ya supaya dia.
Kan kalau laki-laki Jadi memang sudah standby ya, Bu, ya?
Saya selalu bawa antisipasi seperti itu.
Karena suka macem-macem deh.
Gayanya pedagang untuk menolak ditertibkan gitu.
Ya kita tetap berdialog humanis lah.
Membuat dia supaya mengerti.
Akhirnya pas setelah dia mengerti.
Oh iya Bu, nanti kita tata lagi, jangan di sini ya Bu.
Baru dia mau.
Itu ada ini nggak sih, maksudnya perasaan nggak tega gitu?
Misalnya kalau ngelihat ya ada ibu-ibu tua gitu ya.
Nah, itu gimana tuh cara apa ya?
Menenangkan diri atau berdamai.
menenangkan diri atau berdamai dengan diri
Tugas, tapi kasihan juga itu gimana caranya ininya berkomprominya.
Sudah pasti itu ya.
Apalagi kita seorang ibu ya.
Mereka kebanyakan seperti penertiban pedagang kaki lima contohnya.
Mereka kan hanya berjualan, berdagang.
Cuma berdagang tidak pada tempatnya.
Kami memberi pengertian kepada mereka bahwa boleh berjualan.
DKI Jakarta tidak melarang orang untuk berusaha dan mencari nafkah.
Cuma pada tempat yang sudah ditentukan.
Jadi tidak pada tempat yang melanggar.
Karena seperti di trotoar, mereka berjualan di trotoar.
Kami memberi pengertian bahwa di sini ada hak orang lain yang dilanggar.
Jadi kita pendekatannya.
Pendekatan secara ini ya, keibuan ya.
Lebih mengutamakan persuasif.
Jadi mereka juga alhamdulillah.
Selama saya bertugas di lapangan.
Alhamdulillah nggak ada kendala sama sekali.
Ya kalau sedikit pasti ada lah ya.
Cuma enggak, bukan yang sifatnya apa besar, masif, besar, keras gitu betul, ya. Atau sampai bentrokan fisik.
Nah, ini bicara tentang keibuan nih.
Nah, saya pengen tahu kalau mendekati ibu, mendekati anak atau suami di rumah pakai gaya Satpol PP nggak?
Jangan-jangan kebawa ketika lagi.
Emosi.
Berasa kayak Satpol PP.
Sudah ada surat perintah ini ya.
Kalau kayak gitu.
Ya seperti itu.
Kalau ke anak ya biasa.
Kita di rumah kan sudah tidak baju Satpol PP.
Tetap kita berdialog sama anak.
Ada PR apa bagaimana seperti
Pelatihan khusus nggak sih, Bu?
Selain naluri ya.
Ya naluri kan mau tidak mau kita pendekatannya ya pasti harus dilakukan seperti itu.
Setelah kita diterima di Satpol PP ada namanya latihan Pol PP dasar.
Itu biasanya yang kita latih di sekolah polisi Lido.
Di Lido itu satu bulan setengah.
Nanti berikutnya ada lagi saat latihan Pol PP lanjutan.
Jadi ada beberapa latihan yang memang harus dan wajib dimiliki oleh Satpol PP.
Wow, kayaknya itu meliputi fisik dan juga psikis ya Bu ya. Iya.
Saya takutnya nanti bapak di rumah gitu.
Ngeliat ibu pakai Satpol PP udah langsung takut aja.
Jangan kalau perempuan-perempuan tadi ya bisa naik pakai tangga ke lantai.
Tapi saya setuju lah dengan pendekatan yang baru ini ya.
Karena memang kota ini kan butuh pendekatan yang lebih humanis.
Karena kan penegakan perda itu tidak harus dengan kekerasan gitu.
Kita lebih sekarang ini di era yang saat ini lebih.
Mengedepankan persuasif dan humanis gitu.
Lebih mendialog, betul.
Ini sekarang juga dialog lancar banget ya.
Karena memang sudah terbiasa dialog.
Karena kan kita bukan pihak-pihak yang ingin dirayu-rayu juga ya.
Tapi terima kasih banyak Bu Leli, Bu Heni sudah bergabung bersama kami di Good Morning.
Selamat kembali bertugas ya.
Tetap semangat ya untuk bisa berdialog dengan warga Jakarta.
Dan mohon dukungan juga ya. Siap, siap.
Untuk kebaikan kota Jakarta.
Kita pasti akan dukung lah.
Terima kasih banyak ya Mbak Heni dan juga Mbak Leli.